Sejak Rabu, pembeli tiket Formula E sudah mulai mendatangi Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Satu dari tiga lokasi yang menjadi tempat penukaran tiket.
Penukaran tiket Formula E dibuka mulai pukul 10 pagi hingga 8 malam dari tanggal 1 sampai 3 Juni 2022.
Penukaran tiket ini khusus untuk pembeli tiket kategori Segara Suite 1C, Jakarta Suite 1D, Ombak Laut 1E, Grandstand 2A sampai 2H, dan Sirkuit Festival.
Sementara penukaran tiket pada hari perlombaan dapat dilakukan di JIExpo mulai pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Untuk persyaratan itu mereka cukup bawa etiketnya, itu ada di emailnya atau dari WhatsApp.
Bawa.
KTP pembeli yang melakukan ordernya.
Seorang warga asing yang sedang berkunjung ke Indonesia dari Belanda.
Menyayangkan tidak dapat memperoleh tiket karena kehabisan.
Was a pity that it was sold out.
jadi saya ingin melihatnya tapi itu terlalu buruk
Selain di Taman Ismail Marzuki, penukaran tiket juga dapat dilakukan di Velodrome, Jakarta Timur, dan Thamrin City, Jakarta Pusat.
Seorang pembeli tiket mengatakan tidak sabar menyaksikan Formula E bersama suami dan anaknya.
Ini antusias sekali nih dapet tiketnya.
Dari pertama kali.
Dibilang ada bakalan ada Formula E itu udah excited.
Kenapa kalau boleh tahu?
Karena kan kapan lagi ada di Jakarta. Terus.
Dan kedua itu kan Formula E.
Beda sama formula biasa, ini kan mobil listrik.
Jadi lebih excited sih karena itu di Jakarta.
Sebanyak sekitar 60 ribu penonton diperkirakan memadati kawasan Ancol 4 Juni mendatang.
Mereka akan menyaksikan seri ke-9 Formula E di musim balap 2022.
Di Jakarta International E-Prix Circuit.
Kawasan Jakarta Utara tempat berlangsungnya balapan.
Juga diperkirakan cerah berawan tanpa adanya potensi angin kencang yang berhembus.
Angin ini belakangan dikhawatirkan karena ada insiden atap tribun penonton ambruk pada Jumat pekan lalu.
Secara umum untuk perkiraan 3 hari ke depan di wilayah DKI Jakarta ya,
Itu diperkirakan cerah berawan hingga berawan. Jadi
Kurang ada cuaca signifikan untuk 3 hari ke depan.
Sementara itu, untuk mengantisipasi cuaca, panitia balapan telah menyiapkan skenario jika balapan harus digelar saat turun hujan.
Sebanyak 22 pembalap dari 11 tim yang ada akan mulai berlomba di sirkuit dengan total panjang 2,4 km tersebut pada Sabtu 4 Juni 2000.
Jakarta akan berperan sebagai sirkuit tuan rumah sebagai seri ke-9 di musim balap 2021-2022 atau tahun ke-8 Formula E diselenggarakan sebagai kejuaraan dunia. Tim Liputan CNN Indonesia.